Sementara itu, Partai Golkar tak ambil pusing dengan masuknya nama Ketua Umum Airlangga Hartarto dalam Pandora Papers.
Golkar masih menelusuri sumber informasi tersebut.
Sekjen Golkar Lodewijk Paulus mengatakan Golkar belum mengetahui pasti soal masuknya sejumlah nama pejabat termasuk ketua umumnya dalam laporan Pandora Papers.
Golkar menilai hal itu masih sebatas rumor yang belum jelas asal-usulnya.
Pandora Papers, apakah Golkar sudah mengkonfirmasi hal ini?
Belum tahu, saya belum tahu, tapi kita itu ya, karena kalau kita baca di media sosial, katanya dari sumbernya juga belum jelas.
Tapi memang ada satu media cetak secara Indonesia sudah menyampaikan itu.
Tapi kita coba telusuri dari mana itu ya, kita belum tahu ya.
Tentunya tim dari Golkar akan terus memonitor masalah ini.
Berarti masih ditelusuri, belum ada kesimpulan dari tim Golkar ya Pak?
Ya, kita akan pelajari terus ya.
Yang sempat ya itu menjadi rumor juga.
Yang nggak bagus buat kita ya.